Kalau memang itu terbukti, tentunya akan.
Di BAP oleh.
Kepegawaian-kepegawaiannya masing-masing SKPD.
Nah, kalau memang terbukti akan dikenakan.
sanksi sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku
Pengawasan sih sebetulnya dari pimpinan masing-masing.
Ya, cuma memang kalau untuk pegawai ya kami memang.
Ada tetap absensi secara mobile.
Di mana absensi mobile itu juga ada.
Geotagging berarti kan kami ketahuan.
Lokasinya lagi di mana gitu.
Kemudian juga kalau ada rapat.
Atau Zoom meeting, kami tetap.
Harus menggunakan pakaian dinas harian.
Pengendara motor juga sangat merasakan.